Saudara, dan pagi hari ini kita akan simak cerita dari diaspora Indonesia di Serbia untuk mengetahui suasana Ramadan di sana.
Sudah ada diaspora Indonesia di Serbia, Neti Kurniati.
Selamat dini hari waktu Indonesia, Mbak Neti.
Selamat malam waktu Serbia, Mas Brian.
Tepatnya kalau malam, saat ini di sana jam berapa malamnya?
Sekarang sudah pukul 20.40, Mas Brian.
Jadi kita bedanya 6 jam.
Nih, Mbak Neti, saya pengen tahu deh untuk Ramadan kali ini seperti apa sih sebenarnya suasana Ramadan di Serbia saat ini?
Kalau di Serbia sendiri karena di sini tuh mayoritas ortodoks.
Jadi suasana untuk puasa itu sama seperti hari-hari biasa.
Kecuali kayak kita kalau ke masjid gitu loh.
Jadi baru terasa suasananya.
Seperti hari-hari biasa aja, Mas Brian.
Mbak Niti, kalau untuk populasi umat Muslim ataupun juga masyarakat Indonesia yang ada di sana seperti apa di Serbia?
Kalau dari populasi di sini tuh nggak banyak ya.
Jadi menurut catatan sih kayaknya sekitar hanya 4% dari 7 juta penduduk.
Jadi Muslim di sini itu hanya sekitar 200 ribu orang, Mas.
Nah, Mbak Neti, selama ada di Serbia, bagaimana
Anda menjalankan bulan puasa sejak puasa dimulai sejak kemarin saat ini?
Apakah Anda sulit untuk mendapatkan menu atau takjil untuk berbuka puasa?
Jadi kayak ya harus usaha sendiri.
Jadi saya harus masak sendiri, bikin sendiri.
Jadi kalau takjil itu nggak ada di sini.
Berarti kangen dong sama makan makanan yang ada di Indonesia.
Tapi kalau misalnya berbicara soal makanan yang paling dirindukan deh.
Rindu atau pengen makan makanan apa nih saat berbuka puasa di sana?
Pengennya tuh mie ayam abang-abang gitu loh.
Yang mie ayam kampung yang pakai ceker.
Soalnya di sini susah nemu ceker ayam yang halal.
Oke, berarti memang sangat rindu dengan makan makanan yang berada di jajanan pinggir jalan.
Tapi kalau untuk kondisi di Serbia saat ini seperti apa, Mbak?
Untuk pelaksanaan ibadah puasanya, apakah cuacanya dingin, panas, atau seperti apa?
Alhamdulillah sekarang itu kan masuk musim semi ya Mas Brian.
Jadi untuk suhu itu paling enak tuh spring seperti ini, musim semi.
Jadi nggak terlalu panas dan juga nggak terlalu dingin.
Jadi enak lah buat puasa menurut saya.
Jadi cuaca itu mendukung banget untuk bulan ini ya.
Kecuali bulan musim panas.
Nah, Mbak Neti, kalau untuk pelaksanaan sholat tarawihnya sendiri, ini apakah Mbak Neti bersama teman-teman lainnya dari Indonesia
Melaksanakan sholat yang tidak jauh dari tempat tinggal Anda.
Atau ada tempat yang memang sudah disediakan untuk sholat tarawih bersama?
Kalau di sini itu untuk tarawih masjid tuh cuma satu di sini, namanya Masjid Bayrakli.
Dan kalaupun taraweh di masjid, karena masjid cuma satu dan letaknya di center, kayak saya sendiri itu sekitar 30 menit kalau mengendarai mobil, Mas Brian.
Jadi kalau misal pun kami kangen gitu bersama-sama.
Dengan teman, biasanya kita kumpul bareng, bawa makanan bersama.
Misalnya seperti di rumah saya ataupun di rumah teman.
Kita kumpul bareng, potluck, bawa makanan sama-sama, nanti buka bersama, sholat bersama gitu.
Seru sekali ya, potluck bersama, buka bersama, dan juga sahur bersama seperti itu.
Nah, tapi selama Ramadan ini seperti apa aktivitas teman-teman Indonesia yang ada di Serbia, Mbak?
Ya, kalau aktivitas kita seperti sehari-hari ya.
Jadi ya seperti yang saya ceritakan tadi emang.
Nggak ada yang spesial buat kita seperti di Indonesia suasananya misalnya terasa ada takjilnya atau terasa ada suara azan.
Nah, kalau di sini tuh kita kayak harus mandiri, benar-benar mandiri, harus lihat jadwal sholat, kapan waktu berbuka, kapan waktu sahur, seperti itu Mas Brian.
Tapi kalau tanggapan masyarakat Serbia yang ada di sana melihat Mbak Neti bersama teman-teman melaksanakan ibadah puasa ataupun juga tarawih,
Ini contoh kecilnya ya, anak saya yang di sekolah Mas Brian, dia masih kelas 1 SD, saat ini lagi latihan berpuasa, dan guru-gurunya itu sangat mendukung Mas Brian.
Jadi mereka sangat toleransi. Ketika misalnya anak saya lagi istirahat untuk makan siang, itu gurunya sendiri yang akan mengatakan stay aja di kelas gitu, kamu tinggal di kelas, teman-teman makan siang di kantin.
Sendiri itu toleransinya tinggi, walaupun di sini mayoritas ortodoks dan kita sendiri seperti tadi populasinya sedikit, tapi tanggapan mereka ya mereka toleransi dengan kegiatan keagamaan agama lain.
Tapi kalau untuk dari Kedutaan Indonesia sendiri yang ada di Serbia, apakah ada jadwal untuk buka bersama bersama Kedutaan Indonesia yang ada di sana?
Ya, pastinya ada. Seperti tahun lalu itu juga kita mengadakan dan biasanya di weekend ya.
WNI kita nggak hanya di kota Biograd, tapi berada di luar kota.
Jadi biasanya biar semua bisa kumpul diadakannya di waktu weekend atau misalnya Jumat.
Jadi semua orang bisa berkumpul.
Ya, Mbak Neti, ini kan tentu balik lagi kita masih puasa kedua, ya kan?
Nah, kalau untuk mendapatkan bahan-bahan pokok untuk membuat makanan menu berbuka puasa di sana sulit nggak?
Kalau untuk
Yang berbumbu-bumbu Indonesia itu tentu sulit sekali ya.
Jadi kita istilahnya udah banyak modifikasi.
Kalau misalnya mau bikin makanan-makanan Indonesia itu kita benar-benar harus pinter cari-cari trik-trik khusus.
Karena kalau untuk makanan Indonesia sulit.
Tapi kalau misalnya ya bahan pangan seperti yang sehari-hari ya mudah.
Seperti sayur aja, di sini tuh kalau ke pasar tuh cuma ada wortel, kubis, itu adalah sayur tahunan.
Jadi kalau mau cari kangkung itu sulit sekali, nggak ada.
Kecuali di musim panas dan itu hanya ada di Chinese market gitu.
Ya, Mbak Neti, sepertinya dari yang Anda sampaikan sangat merindukan makanan-makanan Indonesia ya.
Seperti bahkan sayur kangkung pun tadi sempat disebutkan sama Mbak Neti seperti itu.
Nah, tapi kalau misalnya untuk menu berbuka deh.
Menu berbuka makan apa aja sih, Mbak?
Terus kalau misalnya sahur, menunya tuh apa aja gitu selama 2 hari berpuasa ini?
Anak-anak saya tuh suka banget tempe, Mas Brian.
Jadi kita bikinnya biasanya aku udah stok untuk tempe orek biar gampang.
Jadi kalaupun terlambat bangun sahur biasanya udah siap kan tempe oreknya.
Terus tinggal ya bikin dadar telur kan cukup untuk bersahur gitu.
Baik, Mbak Neti, kalau di Serbia sendiri untuk mendapatkan masjid-masjid bagi umat muslim yang ada di sana,
Sulit nggak sih Mbak untuk menjangkau seperti itu masjid-masjid yang ada di Serbia?
Iya, jadi di setiap wilayah itu ada yang punya masjid, tapi ada juga yang tidak.
Nah, seperti di Beograd sendiri tadi saya sudah bilang di awal bahwa kita cuma hanya ada satu masjid di kota Beograd.
Dan itu letaknya di pusat kota karena memang itu juga dijadikan pusat kebudayaan.
Makanya dia cuma satu itu aja, jadi bisa dibilang sulit sekali untuk menjangkau masjid.
Baik, terima kasih atas waktu Anda sudah berbincang seperti apa kondisi yang ada di Serbia dan juga masyarakat Indonesia yang ada di Serbia saat ini.
Sehat selalu, selamat menjalankan ibadah puasa Mbak Neti dari diaspora Indonesia yang ada di Serbia.
Terima kasih, Mas Brian.